Juga pengen double date sama yang lain.
Sama yang lain. Pangeran maksud lo?
Udah deh, Tak.
Aku cinta sama Putri, Tante.
Lebih enak kita bicara di sana ya, Ki.
Kamu lupain pangeran ya.
Aku gak akan lupain pangeran sampai kapan pun.
Dia satu-satunya buat aku.
Kalau misalnya dia nggak mau sama aku.
Juga dia nggak boleh sama siapa-siapa.
Soalnya pangeran cuma buat Mel.
Udah deh, kamu gak usah gengsi.
Kan aku sama kamu udah pacaran.
Kalau kamu kangen, kamu bilang aja kangen.
Ngumpet di bawah selimut aku.
Pangeran, ibu ikut prihatin ya.
Pak Jaka itu tidak mempunyai riwayat penyakit jantung.
Dan hasil general check up-nya juga baik-baik saja, Pak.
Tolong kamu jauhkan pangeran dari Putri.
Dan kamu jangan coba deketin Rizky.
Apalagi sampai cerita masa laluku.
Kalau itu kamu langgar.
Aku akan cabut semua sahamku dari perusahaan kamu.
Aku jadi makin penasaran.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Seandainya kalau memang perusahaan Pak Jaka terlilit banyak hutang.
Harusnya masih ada yang tersisa satu atau dua aset.
Karena setahu aku perusahaan Pak Jaka sudah cukup besar saat itu.
Pak Bos, saya benar-benar salut loh sama Pak Bos.
Pak Bos luar biasa banget.
Pak Bos bener-bener total banget loh.
Cari tahu soal mantan suaminya Bu Nawang.
Gak apa-apa, Jo.
Ini sudah menjadi tanggung jawab saya.
Untuk melindungi Myros dan juga Putri.
Gak apa-apa ini jadi beban saya.
Walaupun apa, Pak Bos?
Walaupun Bu Nawang belum bisa melupakan mantan suaminya.
Ini biar saya yang urus.
Semoga saya masih ada celah untuk membuka hatinya.
Baru kali ini saya lihat Pak Bos sebegitu dalamnya mencintai perempuan.
Pak Bos sama Bu Nawang bener-bener jodoh.
Saya pokoknya doain terus Pak Bos.
Mudah-mudahan kerja sama perusahaan kita bisa lebih baik ke depannya, Alex.
Ya, aku juga berharap seperti itu, Lydia.
Kamu juga harus lebih profesional.
Lebih profesional seperti apa maksud kamu?
Ya, kamu berhenti menekan aku dan mengancam aku.
Jadi jangan campurin urusan pribadi dengan bisnis.
Oke, kalau gitu aku ada urusan lain yang aku harus selesai.
Lydia, aku sekali lagi mau berterima kasih sama kamu.
Karena kamu udah bantuin aku untuk ngelepasin ketergantungan aku sama Raymond.
Kamu memang malaikat dalam hidup aku.
Kenapa hatiku

Ini dia.
Kamu memang malaikat dalam hidup aku.
Kalian bisa kerjakan sekarang juga ya.
Tadi kan saya udah perintahkan.
Untuk bisa dikerjakan.
Pelan-pelan aku akan membuat.
Semua saham perusahaan Alex.
Pindah ke perusahaanku.
Dan dengan begitu,
Gak ada lagi alasan Alex.
Untuk menekan hidupku.
Walaupun dia bilang.
Akan bersikap profesional.
Tapi kalau suatu saat.
Ada masalah soal Pak Jaka.
Dia pasti akan kembali.
Mengancamku melalui Rizky.
Sampai gue dicuekin.
Lu mau gak?
Sama Dinda ya?
Siapa lagi ceweknya si Gio?
Kalau bukan si Dinda.
Udah gak usah ngegas balik kali.
Tapi kayaknya seru tuh double date.
Bareng Dinda sama Gio.
Dinda kan orangnya asik.
Berarti lu mau?
Yaudah kalau gitu gue kabarin si Gio dulu ya.
Gue sambil main ya.
Gue juga pengen double date sama yang lain.
Sama yang lain.
Pangeran maksud lo?
Udah deh, Tak.
Lo gak usah mancing-mancing.
Kok mancing-mancing sih?
Gue tuh mau nunjukin ke bokap nyokap lu.
Kalau gue ini serius.
lo mau kemana ci
Oh my God. Ngapain ya ibunya si cewek asongan ke sini?
Gue yakin banget, pasti Daddy deh yang nerima.
Sumpah ya, orang kayak dia gak pantas banget kerja di sini.
Or maybe info dari Pak Regar salah kali, Mel.
Ya nggak mungkin salah lah. Orang jelas-jelas ya tadi Pak Regar bilang.
Ibunya si cewek asongan kerja di sini.
Salah dari mana?
Ya udah, kalau misalnya lo penasaran, masuklah.
Iya sih. Ya udah kalian berdua tunggu sini ya.
Sana aja yuk, ngapain berdiri di sini.
Bu Nawang, ada yang nyariin.
bu nawang ada yang nyariin